Menemukan suatu peristiwa yang diduga tindak pidana. Nanti bisa atau tidaknya dilakukan penyidikan.
Saat ini sudah memeriksa 3 saksi.
Satu dari pelapor, suami dari ibu yang melakukan persalinan.
Saudara Sulaiman melaporkan ke Polres Bangkalan.
Terkait peristiwa kejadian istrinya yang melahirkan.
Kemudian bisa dikeluarkan badannya.
Terus siapa lagi yang diperiksa?
Selain pelapor, kami juga sudah melakukan pemeriksaan.
Dua tenaga kesehatan yang berdinas di Polindes.
Untuk perawat yang di Kedungdung belum.
Untuk yang di Kedundung sedianya kemarin.
Undangannya untuk hadir di Polres Bangkalan.
Dari kuasa hukum menyampaikan untuk di schedule ulang pemeriksaannya.
Jadi setelah saksi-saksi diperiksa akan dilakukan gelar perkara.
Setelah kita memeriksa saksi-saksi.
Baik itu dari Dinas Kesehatan.
Dari forensik, kedokteran forensik RSUD Bangkalan.